Di tengah pandemi COVID-19 yang sedang melanda dunia,
Momen Hari Kesehatan Dunia dijadikan saat yang tepat.
Untuk mengucapkan terima kasih pada jajaran perawat dan juga bidan.
Yang telah berperan dalam menjaga dunia tetap sehat.
Seperti yang terlihat di gedung Telkom Landmark Tower.
Di kawasan Gatot Subroto, Jakarta.
Ucapan terima kasih tenaga medis Indonesia.
Nampak jelas terlihat dari berbagai sisi dalam sebuah animasi lampu.
Di tengah warga dunia memperingati Hari Kesehatan Dunia,
Warga Jakarta disuguhi sesuatu yang spesial.
Di tengah pemandangan sejumlah gedung bertingkat.
Di kawasan Gatot Subroto di malam hari.
Di sisi dinding luar gedung Telkom Landmark Tower.
Yang menjulang ke langit terlihat animasi lampu.
Yang berisikan ucapan terima kasih tenaga medis Indonesia.
Dan dilanjutkan dengan kalimat World Health Day.
animasi lampu ini dapat terlihat

Dari kawasan Semanggi di utara dan kawasan Senopati, Blok M hingga Kemang di selatan.
Animasi lampu ini menjadi sebuah pesan moral yang disampaikan.
Bahwa sudah selayaknya kita semua berterima kasih.
Kepada tenaga medis Indonesia sebagai pejuang kemanusiaan.
Yang hingga saat ini terus bekerja keras.
Menjadi garda terdepan dalam menolong dan memulihkan pasien virus corona.
Saat ini Indonesia tengah berjuang menghadapi wabah COVID-19.
Di mana tenaga kesehatan menjadi barisan terdepan.
yang siap siaga merawat dan menjaga kesehatan
Dan menangani pasien yang terdampak COVID-19.
Saya berterima kasih buat Telkom ini Hari Kesehatan Sedunia.
Udah memperapresiasikan buat tenaga medis yang ada di Indonesia.
Untuk melawan atau menyembuhkan, menghilangkan virus corona yang ada di Indonesia.
Saya terima kasih atas kerja kerasnya para medis Indonesia.
perayaan world health day kali ini memiliki
perusahaan yang berkualitas dan berkualitas yang berkualitas
Tagline yang berbunyi Support Nurses and Midwives.
Atau dukung perawat dan bidan.
Tagline ini dimaksudkan untuk menghargai perjuangan jajaran tenaga medis.
Yang telah menempatkan diri mereka dalam risiko.
Dengan menjadi garda terdepan penanganan pandemi COVID-19.